Kami ajak Anda memantau kondisi terkini dari Kapolda Jambi pasca evakuasi dramatis yang kita lihat banyak beredar di lini masa.
Bergabung bersama kami Raff Raff Kaffi, produser lapangan CNN Indonesia di Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati. Raff Raff, selamat malam.
Raff Raff, informasi terakhir yang Anda terima bagaimana kondisi dari Kapolda Jambi saat ini? Ya, Puspa, sejauh ini setelah tadi diterbangkan langsung dari Jambi sekitar pukul 1:30 siang dan tiba sekitar pukul 4 atau 4:30 sore tadi, Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono ini langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Selain Kapolda Jambi juga
Kami tadi juga baru saja mendapatkan keterangan dari Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati yang mengatakan bahwa kondisi kesehatan dari kedua pasien yang dari ya ini Kapolda Jambi dan juga asistennya sejauh ini dalam keadaan baik-baik saja.
Setelah dilakukan pemeriksaan awal atau screening awal di Rumah Sakit Bayangkara Polda Jambi.
Ini akhirnya tim dari Polri, Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati langsung melakukan tindakan lanjutan dan menerjunkan sekitar 10 orang dokter, di antaranya yang berkaitan dengan saraf dan juga dengan tulang.
Dikarenakan luka yang diderita oleh Kapolda Jambi ini lebih banyak pada patah tulang atau dislokasi di panggul, kemudian dada dan juga di tangan. Puspa.
Raff Raff dikatakan dalam kondisi baik tapi diterbangkan ke Rumah Sakit Polri di Jakarta.
Ada dislokasi tulang, apakah akan dilakukan operasi untuk Kapolda Jambi?
Betul sekali, tadi kami juga sempat menanyakan pertanyaan yang sama, Puspa.
Apakah nantinya tindakan lanjutan yang dimaksud adalah terkait dengan tindakan operasi.
Mengingat bahwa selama 2 hari pasca pencarian di Gunung Kerinci.
Ditemukan luka-luka yang tentu saja ini membutuhkan penanganan.
Lebih jauh dari tindakan operasi.
Yakni dengan melakukan tindakan operasi.
Namun sampai sejauh ini belum dikatakan apakah operasinya nanti akan dilanjutkan pada hari ini atau hari esok.
Dikarenakan esok akan dilakukan tindakan MRI. Puspa. Baik, terima kasih Raff Raff Kahfi. Kita tunggu bagaimana perkembangan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.